Adam Malik Awards atau AMA adalah penghargaan tahunan dari Kementerian Luar Negeri kepada media massa dan jurnalis.
Yang telah berjasa untuk menyajikan informasi mengenai diplomasi Indonesia kepada masyarakat luas.
Diselenggarakan sejak tahun 2002, kategori AMA mengalami perubahan seiring dengan perkembangan zaman dan teknologi.
Pada tahun 2022, AMA kembali diberikan kepada 6 kategori, yaitu.
Media cetak terbaik.
Media online terbaik.
Media TV terbaik.
Media radio terbaik.
Jurnalis media cetak terbaik.
Dan jurnalis media online terbaik.
Proses penjurian AMA telah dilakukan secara independen, objektif, dan akuntabel oleh Dewan Juri.
Keenam Dewan Juri Adam Malik Awards 2022 adalah.
Duta Besar Siti Nugraha Mauludiah.
Dr. Syafiah Muhibat.
Kategori media cetak terbaik adalah.
The Jakarta Post.
pemenang adam malik awards dua ribu dua puluh dua kategori media cetak terbaik adalah
Kategori media cetak terbaik adalah.
Kompas.
Nominasi kategori media online terbaik adalah.
Pemenang Adam Malik Awards 2022 kategori media online terbaik adalah.
Nominasi kategori media televisi terbaik adalah.
Pemenang Adam Malik Awards 2022 kategori media televisi terbaik adalah.
Nominasi kategori media radio terbaik adalah.

Pemenang Adam Malik Awards 2022 kategori Media Radio Terbaik adalah.

Nominasi kategori jurnalis.

Pemenang Adam Malik Awards 2022 kategori Jurnalis Media Cetak Terbaik adalah.
Dian Septiari, The Jakarta Post.
Nominasi kategori jurnalis media online terbaik adalah.
Larasati Diah Utami, Tribunnews.com.
Pemenang Adam Malik Awards 2022 kategori Jurnalis Media Online Terbaik adalah.
Selamat kepada seluruh pemenang Adam Malik Awards 2019.
Untuk hadir melanjutkan diskusi pada KTT G20 di Indonesia.
A year when we thought there's
Only struggles and losses. There's gotta be one in the back. A year when you thought the world wouldn't give us a chance.
Jumlah pasien itu nggak kunjung reda gitu. Saya berpikir, kapan sih COVID segera berakhir biar suami saya bisa kerja lagi.
Bisa buat ngomong gini, Pak, kalau ada uang mah kirimin aja berapa aja buat beli obat gitu.
Jangankan buat dikirim ya, buat makan aku juga gak ada.
Saya memutuskan untuk memberlakukan PPKM darurat khusus di Jawa dan Bali.
Permintaan tabung oksigen baru dan pengisian tabung oksigen meningkat deras.
On the number of people dying from the virus.

Stood our ground and fought back.
So we will thrive.
Perjalanan yang harus kita tempuh sangat luar biasa.
However, the journey is far.
From Oakland. Menteri Luar Negeri Retno Marsudi terpilih menjadi salah satu co-chair SOFEX AMC Engagement Group.
Masih banyak yang harus kita lakukan.
Kita akan terus berjuang untuk

Saudara, Indonesia mendapat bantuan penanganan COVID-19 dari Amerika Serikat.
Saudara, vaksin COVID-19 tiba di Indonesia melalui Bandara.
For that even as we're wounded.
Saudara, laju percepatan vaksinasi di tanah air terus meningkat.
Pemerintah Indonesia terus meningkatkan pencapaian vaksinasi.
Menduduki peringkat 5 teratas dunia, negara dengan capaian vaksinasi tertinggi.
Jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di rumah sakit terus mengalami
COVID-19 mingguan terus menunjukkan perbaikan.
Dan demokrasi, stabilitas, perdamaian di Myanmar harus segera dikembalikan.
Indonesia terus berkontribusi dalam penanganan perubahan iklim.
Dunia sudah mulai beranjak pulih dari pandemi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Pimpinan dan anggota Komisi.
1 DPR RI yang kami hormati.
Para duta besar negara sahabat dan pimpinan organisasi internasional.
Para duta besar, sesepuh, serta seluruh jajaran Kementerian Luar Negeri.
Baik di tanah air maupun di luar negeri.
Pimpinan media massa, rekan-rekan wartawan, mahasiswa hadirin yang terhormat.
Pertama-tama saya ingin mengucapkan selamat tahun baru.
Semoga di tahun 2022 dunia dapat pulih bersama dan pulih lebih kuat.
Ibu Bapak yang saya hormati, sepanjang 2021, pandemi COVID-19 masih hidup bersama kita.
Dua varian baru muncul dengan tingkat penyebaran yang cukup tinggi, yaitu varian Delta dan Omicron.

Tantangan ini, ketimpangan vaksinasi masih cukup besar.
Hingga pertengahan Desember 2021, Dirjen WHO menyebutkan bahwa
Sangat dalam kita rasakan.
Pandemi telah menggerus berbagai capaian SDGs.
Terutama bagi negara berkembang.
Lebih dari 100 juta orang tambahan di seluruh dunia.
Jatuh kembali ke jurang kemiskinan.
Dan sekitar 800 juta orang menderita kelaparan.
Dunia juga dihadapkan pada berbagai tantangan lainnya.
Seperti konflik dan ketegangan di berbagai belahan dunia.
Bencana alam, krisis pengungsi, perubahan iklim.
Dan masih banyak lagi.
Di tengah berbagai tantangan ini.
Kita melihat rivalitas antara negara besar semakin menajam.
Rivalitas ini juga terlihat di kawasan Indo-Pasifik.
Ini menjadi tantangan tersendiri bagi ASEAN.
Untuk terus memperkuat kesatuan dan sentralitasnya.
ASEAN juga dihadapkan pada krisis politik di Myanmar.
ASEAN telah mengambil sikap yang bulat di Jakarta April 2025.
Untuk membantu Myanmar mengatasi krisis politiknya.
Agar kekerasan dapat dihentikan dan demokrasi dapat dipulihkan.
Melalui dialog yang inklusif.

Soliditas ASEAN harus terus diperkuat.
ASEAN harus terus melanjutkan kerjanya.
Untuk membangun komunitas ASEAN.
Dan mewujudkan kawasan Indo-Pasifik yang aman, stabil, dan sejahtera.
Ibu bapak hadirin sekalian.
Untuk dunia bisa pulih.
Kesehatan menjadi agenda.
kita harus mencari kekuatan yang berbeda
Diplomasi kesehatan merupakan prioritas Indonesia di tahun
Berbagai langkah diplomasi terus dilakukan.
Baik secara bilateral, regional, maupun multilateral.
Pertama tentunya untuk memenuhi kebutuhan vaksin rakyat Indonesia.
Menjelang akhir Desember 2020.
Indonesia telah menyuntikkan lebih dari 270 juta dosis vaksin.
Kelima terbesar di dunia setelah RRT India, Amerika, dan Brazil.
Dari semua vaksin yang diterima Indonesia,
Lebih dari 20,15% berasal dari COVAX.
Maupun dukungan dose sharing negara sahabat.
Pada 22 Desember 2020.
Indonesia telah memenuhi target WHO.
Melakukan vaksinasi penuh terhadap 40% penduduknya.
Adalah memenuhi target 70% vaksinasi penuh.
Dari total populasi pada pertengahan 2000.
Indonesia juga terus memperjuangkan kesetaraan akses vaksin.
Bagi semua negara.
Perjuangan ini dibawa Indonesia di semua forum internasional.
Sebagai salah satu co-chairs COVAX AMC Engagement Group.
Indonesia ikut bekerja memperjuangkan kesetaraan vaksin.
Di tengah segala kesulitan dan tantangan,
Sampai minggu keempat Desember 2020.
COVAX Facility telah berhasil menyalurkan vaksin.
Sejumlah 811 juta dosis.
Kepada 144 negara dan entitas.
COVAX akan terus memperkuat infrastruktur distribusi.
Dan kapasitas tenaga kesehatan.
Di negara penerima.
Sebagai Ketua Badan Sektor Kerjasama Kesehatan ASEAN.
Indonesia memimpin dan mendorong berbagai inisiatif ASEAN.
Dalam mengatasi pandemi.
Dan memperkuat mekanisme ketahanan kesehatan kawasan.
Ibu Bapak yang saya hormati,
Untuk tahun 2000.
Diplomasi kesehatan akan terus menjadi.
Salah satu prioritas Indonesia.
Pandemi COVID-19 mengajarkan kita.
Untuk memperbaiki ketahanan kesehatan nasional dan global.
Kerjasama jangka panjang diperlukan.
Termasuk untuk memperkuat infrastruktur kesehatan nasional.
Maupun distribusi kesehatan baik obat-obatan.
Indonesia harus mampu memproduksi vaksin sendiri.
Dan dapat menjadi hub produksi vaksin di kawasan.
Indonesia harus mampu membuat obat sendiri.
Dan memenuhi bahan baku obat.
Pengembangan riset dan jejaring manufaktur vaksin.
Juga terus didorong.
Termasuk melalui CEPI.
Arsitektur kesehatan dunia harus diperkuat.
Agar dunia lebih siap menghadapi ancaman pandemi ke depan.
Penguatan arsitektur kesehatan global.
Menjadi salah satu prioritas keketuaan Indonesia pada G20.
Indonesia akan terus mendorong penguatan peran sentral WHO.
Dalam mengkoordinasikan aksi global.
Di bidang kesehatan.
Indonesia juga menilai pentingnya.
Sebuah pandemic treaty yang baru.
Agar dunia lebih siap menghadapi pandemi.
Indonesia siap berkontribusi secara konstruktif.
Dalam proses negosiasi pandemic treaty tersebut.
Mekanisme baru pendanaan kesehatan bagi negara berkembang.
Juga harus dibentuk.
Ibu Bapak yang saya hormati.
Diplomasi ekonomi juga terus diperkuat.
Upaya pemulihan ekonomi dilakukan tanpa mengorbankan aspek kesehatan.
Penting pula untuk ditekankan.
Bahwa upaya pemulihan ekonomi juga dilakukan.
Dengan memperhatikan lingkungan hidup dan SDGs.
Diplomasi Indonesia bekerja untuk membentuk Travel Corridor Arrangement atau TCA.
Dengan tujuan pemulihan perjalanan lintas batas yang aman.
Saling pengakuan sertifikat vaksinasi.
Dan interoperabilitas platform juga terus dijajaki.
Pembahasan intensif sedang dilakukan dengan Malaysia.
Singapura, Arab Saudi.
UAE, Turki, Belanda, Serbia,
Hongaria, Ukraina, Kazakhstan, dan Uni Eropa.
Memperluas akses pasar.
Serta promosi dan perlindungan investasi.
Antara lain dilakukan melalui.
Dimulainya perundingan CEPA dengan UAE.
Dan peluncuran CEPA dengan Kanada dan Mercosur.
Serta FTA ASEAN Kanada.
Kita juga berhasil menyelesaikan perundingan.
Perjanjian investasi bilateral dengan Swiss.
Mulai berlakunya CEPA Indonesia dengan EFTA.
Selain itu, kita juga menyelenggarakan sejumlah temu bisnis hybrid.
And the Caribbean Business Forum yang ketiga.
Dengan transaksi dan potensi bisnis Rp1,23 triliun.
Dengan transaksi bisnis senilai Rp44 miliar.
Indonesia juga berpartisipasi pada Dubai Expo 2022.
Saat kunjungan presiden di UAE sebesar US dollar 44,6 miliar.
Diplomasi yang kita jalankan juga memperkokoh.
Dan swasta Indonesia di luar negeri.
Antara lain melalui program BUMN Go Global.
Kita juga memperkuat industri strategis Indonesia.
Seperti bidang kesehatan, bahan baku obat,
Industri pertahanan, petrokimia, maupun energi terbarukan.
Diplomasi juga digerakkan untuk memperjuangkan fair treatment.
Bagi komoditas Indonesia, termasuk kelapa sawit.
Ketiga, diplomasi melakukan penguatan ekonomi digital.
Antara lain melalui penyelenggaraan ASEAN Creative Economy Business Forum.
Promosi investasi ekonomi hijau dan transisi energi.
Kita lakukan bersama pelaku bisnis Inggris.
Di sela pertemuan COP26 di Glasgow.
Yang menghasilkan komitmen investasi.
Komitmen pendanaan proyek transisi energi.
Juga kita peroleh dari pemerintah Perancis.
Di bidang diplomasi ekonomi yang keempat.
Diplomasi juga digerakkan untuk memperkuat kebijakan.
Antara lain melalui penyelenggaraan.
Yang dikunjungi lebih dari 11.000 orang.
Dengan transaksi perdagangan senilai 104 juta dolar Amerika Serikat.
Kelima, penguatan kerjasama pembangunan.
Melalui dukungan hibah kepada 11 negara sahabat.
Yaitu Afghanistan, Antigua dan Barbuda, India, Madagaskar,
Mozambik, Palau, Suriname, Timor Leste, PNG,
Dengan fokus kerjasama pada pemberdayaan perempuan.
Peningkatan digital literasi UMKM.
Pemanfaatan teknologi pertanian dan.
Mitigasi dampak perubahan iklim.
Ibu Bapak yang saya hormati.
Untuk tahun 2022, upaya pemulihan ekonomi global.
Diperkirakan masih banyak menghadapi berbagai tantangan.
Pelaksanaan diplomasi ekonomi akan terus diperkuat.
Antara lain melalui penguatan akses produk industri strategis nasional.
Seperti kesehatan.
Perkeretaapian, industri pertahanan,
Perkapalan ke kawasan Asia, Timur Tengah, dan Afrika.
Kita juga akan menyelenggarakan Pacific Forum for Development.
Guna meningkatkan kerjasama pembangunan di Pasifik.
Secara lebih terstruktur.
Kemudian meningkatkan engagement dengan para investors di luar negeri.
Guna memperkuat kemitraan dengan Sovereign Wealth Fund Indonesia.
Memperkuat kemitraan guna mendukung transisi energi ekonomi hijau.
Yang lestari juga akan kita lakukan.
Kemudian melanjutkan upaya mempercepat penyelesaian.
Berbagai perundingan CEPA, antara lain dengan UAE.
Uni Eropa, Turki, dan Chili.
Di tingkat multilateral,
Diplomasi dijalankan untuk terus mendorong sistem perdagangan internasional.
yang lebih adil dan transparan.
Ibu Bapak yang saya hormati,
Pandemi juga menghadirkan tantangan tersendiri bagi pelindungan WNI.
Mesin pelindungan terus kita perkuat untuk membantu WNI yang berada di luar negeri.
Jika di awal 2020, evakuasi Wuhan menghadirkan tantangan yang sangat tinggi.
Maka di tahun 2021, evakuasi dari Kabul juga memiliki tingkat kesulitan yang sangat tinggi.
Pada tahun 2021, 33 orang yang terdiri dari 26 WNI dan 7 WNA.
Dievakuasi dari Kabul.
Lebih dari 73.000 orang difasilitasi repatriasi, termasuk 1.300 ABK.
Hampir 240 ribu bantuan sembako disalurkan.
WNI dibebaskan dari hukuman mati.
WNI dibebaskan dari penyanderaan.
Dan lebih dari
Miliar rupiah hak finansial diselamatkan.
Fasilitas pemberian vaksin bagi 88.637 WNI diberikan di berbagai kawasan dunia.
Pemerintah juga memperkuat sistem pelindungan.
Baik dalam penguatan infrastruktur.
Hingga pembentukan kerjasama bilateral maupun norm setting di level multilateral.
Untuk tahun 2022, dengan kompleksitas kasus pelindungan yang tinggi,
Maka fokus utama diplomasi pelindungan akan diberikan dengan fokus pertama,
Percepatan transformasi digital melalui perkuatan Integrated Data Operating Center.
Untuk mengelola big data tentang pelindungan.
Kemudian integrasi aplikasi Safe Travel dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Guna meningkatkan rasa aman pada saat WNI bepergian di masa pandemi.
Kemudian pembangunan data awal pemilih luar negeri untuk pemilu 2024.
Kedua, kita akan meningkatkan infrastruktur dan sumber daya manusia pelindungan.
Melalui pembangunan Indonesian Seafarer Corner di Busan, Korea Selatan.
Peningkatan kualitas infrastruktur dan tata kelola shelter di perwakilan RI.
Dan penguatan kapasitas diplomat responsif gender.
Ketiga, pengembangan kerangka hukum dan kerjasama di tingkat nasional maupun internasional.
Melalui MOU integrasi.
Sistem informasi antar kementerian lembaga.
MOU penempatan dan pelindungan PMI.
Finalisasi guidelines IMO ILO untuk penanganan kasus penelantaran pelaut.
Serta memperkuat standar pelindungan pekerja migran dalam kerangka PBB.
Ibu Bapak yang saya hormati,
Para diplomat juga terus bekerja.
Untuk memperkuat diplomasi kedaulatan.
Di mana negosiasi perbatasan merupakan salah satu elemen yang penting.
Di tahun 2021, 17 perundingan telah dijalankan.
Yaitu dengan Filipina, Malaysia, Palau, dan Vietnam.
Yang menarik untuk dicatat adalah.
Jumlah negosiasi yang dilakukan selama pandemi.
Ternyata dua kali lipat dibandingkan tahun 2020 yang hanya sebanyak 7 kali.
Untuk tahun 2020.
Upaya akselerasi intensitas perundingan perbatasan.
Baik darat maupun maritim akan terus ditingkatkan.
Untuk batas maritim.
Dengan Malaysia, diharapkan perjanjian batas laut teritorial.
Di segmen Laut Sulawesi dan segmen Selat Malaka bagian selatan.
Perundingan di tingkat tim teknis untuk garis batas ZEE akan dilanjutkan.
Dengan target dicapai kesepakatan parsial.
Terdapat dua rencana.
Memulai perundingan penetapan batas landas kontinen.
Di tingkat teknis.
Serta menindaklanjuti kesepakatan untuk menetapkan batas landas kontinen dan ZEE.
Dalam dua garis batas yang berbeda.
Melanjutkan perundingan di tingkat tim teknis untuk memperoleh kesepakatan garis batas ZEE.
Perundingan-perundingan batas maritim.
Tentunya selalu didasarkan pada UNCLOS.
Saya ingin menekankan satu prinsip terkait kedaulatan dan hak berdaulat di perairan Indonesia.
Oleh pihak mana pun.
Harus dilakukan sesuai dengan hukum internasional.
Termasuk UNCLOS.
Dan Indonesia akan terus menolak klaim yang tidak memiliki dasar hukum yang diakui secara internasional.
Sementara untuk batas darat di tahun 2000.
Prioritas akan diberikan antara lain dengan Malaysia.
Menyelesaikan demarkasi outstanding boundary problems.
Termasuk Pulau Sebatik.
Dan dengan Timor Leste.
Menyelesaikan sisa dua unresolved segment.
Sesuai dengan agreed principle yang telah disepakati.
Kedua tim perunding juga sepakat bahwa perundingan batas laut akan dimulai setelah perbatasan darat ini tuntas.
Ibu Bapak hadirin yang saya hormati.
Selain memperjuangkan kepentingan nasional,
Diplomasi Indonesia dijalankan untuk berkontribusi.
Bagi perdamaian dan kemanusiaan di kawasan dan dunia.
Pada kesempatan ini saya ingin menyampaikan terima kasih.
Atas dukungan dan kepercayaan yang diberikan negara anggota IORA.
Selama proses pemilihan Sekjen IORA yang baru.
Telah terpilih sebagai Sekretaris Jenderal IORA.

Indonesia berharap IORA dapat berkontribusi membangun Samudra Hindia yang kuat.
Yang berkontribusi bagi terciptanya kawasan Indo-Pasifik yang stabil, damai, dan sejahtera.
Untuk pelaksanaan diplomasi di kawasan dunia.
Ibu Bapak, menjelang tutup tahun 2020.
Saya telah menghadiri sidang luar biasa Menteri Luar Negeri OKI.
Mengenai situasi kemanusiaan di Afghanistan.
Indonesia termasuk inisiator pelaksanaan pertemuan tersebut.
Mengingat situasi kemanusiaan Afghanistan yang semakin memburuk.
Posisi Indonesia selalu konsisten.
Ingin melihat Afghanistan damai, stabil, dan sejahtera.
Dalam engagement Indonesia dengan Taliban.
Indonesia terus mendorong agar janji yang disampaikan Taliban 16 Agustus 2021 dapat dipenuhi.
Termasuk penghormatan terhadap hak-hak perempuan.
Atas dorongan Indonesia.
Sebuah roadmap pemenuhan komitmen Taliban.
Telah dimasukkan dalam resolusi pertemuan OKI tersebut.
Di bidang kemanusiaan, Indonesia juga terus berkomitmen untuk berkontribusi.
Dua pesawat Indonesia akan segera tiba di Afghanistan.
Membawa bantuan makanan dan nutrisi bagi rakyat Afghanistan.
Bekerja sama dengan badan-badan PBB.
Untuk tahun 2022, Indonesia akan melanjutkan fokus pada isu pendidikan dan pemberdayaan perempuan Afghanistan.
Termasuk melalui pemberian beasiswa pendidikan.
Kedua, mengenai peacekeeping mission.
Partisipasi Indonesia dalam misi perdamaian tidak pernah surut.
Saat ini lebih dari 2.800 personel Indonesia bertugas di 8 misi perdamaian PBB.
Indonesia adalah negara penyumbang pasukan pemeliharaan perdamaian PBB terbesar ketujuh di dunia.
Naik dari peringkat ke-8 selama 3 tahun terakhir.
Indonesia juga aktif dalam penyusunan norma dan tata kelola misi perdamaian PBB.
Indonesia menjadi salah satu ketua grup.
Yang diluncurkan bulan April.
Ini adalah sebuah inisiatif untuk memastikan peningkatan keamanan dan keselamatan peacekeepers.
Dalam rangka memajukan isu women, peace and security.
Telah menyelenggarakan Regional Forum of Women Peace Negotiators and Mediators.
Sebagai anggota keenam dan satu-satunya wakil Asia.
Untuk tahun 2022, Indonesia berkomitmen mengirimkan 5 satgas militer dengan total 950 personel.
Dan satu Satgas Polisi dengan total 198 personel.
Indonesia juga akan menyelenggarakan berbagai pelatihan dan program peningkatan kapasitas peacekeepers.
Termasuk dalam skema UN Trilateral Partnership Project.
Ketiga, di bidang hak asasi manusia dan demokrasi.
Sepanjang 2021, Indonesia telah menjadi penholder atau mensponsori berbagai resolusi terkait hak-hak rakyat Palestina.
Rohingya, serta isu hak asasi manusia dan kegiatan bisnis.
Indonesia juga telah menyelenggarakan berbagai kegiatan dalam mendorong pemajuan hak asasi manusia di kawasan.
ASEAN Human Rights Dialogue yang sudah vakum selama 6 tahun.

Indonesia berhasil mengadakannya kembali tahun lalu.
Selain itu, Indonesia juga kembali mengadakan Bali Democracy Forum ke-14 di tahun 2020.
Secretary Blinken dan State Councilor Wang Yi berpartisipasi dalam Bali Democracy Forum tahun
BDF adalah bentuk komitmen Indonesia untuk terus memajukan demokrasi dan hak asasi manusia.
Di kawasan dan dunia. Our commitment toward democracy goes
di kawasan dan dunia

Untuk tahun 2022 di bidang hak asasi manusia, Indonesia antara lain akan menyelenggarakan Regional Conversation on Human Rights.
Dan regional seminar mengenai.
serta indonesia juga akan kembali menyatakan perbicaraan tentang kebenaran manusia
Serta Indonesia juga akan kembali menyampaikan.
Laporan perkembangan implementasi pemenuhan hak asasi manusianya melalui Universal Periodic Review atau UPR siklus.

Mengenai ASEAN.
Ibu Bapak, pada saat PPTM ini diselenggarakan, sudah hampir satu tahun krisis politik terjadi di Myanmar.
Jika situasi ini berlanjut, tidak saja akan mengganggu stabilitas dan keamanan di Myanmar.
Namun juga ASEAN dan kawasan yang lebih luas.
Dari sejak awal, Indonesia terus menunjukkan komitmen untuk berkontribusi.
Atas usul Presiden Indonesia, maka pertemuan para leaders ASEAN diselenggarakan di Jakarta April 2000.
Dan menghasilkan Five Points Consensus.
Sebagaimana saya sebutkan di awal PPTM ini, Five Point Consensus akan menjadi pegangan bagi ASEAN dalam membantu menyelesaikan krisis politik di Myanmar.
Selama belum ada kemajuan pelaksanaan Five Point Consensus.
Akan sulit bagi ASEAN untuk mengundang political level representative dari Myanmar dalam pertemuan ASEAN.
ASEAN harus memegang teguh komitmen bersama tersebut.
Safety and well-being rakyat Myanmar juga selalu menjadi perhatian Indonesia.
Dalam konteks inilah, Indonesia telah memberikan bantuan kemanusiaan.
Pesawat yang membawa bantuan kemanusiaan telah dikirimkan pada bulan September 2020.
Sebagai bagian dari bantuan kemanusiaan ASEAN.
Untuk tahun 2022, Indonesia akan terus berusaha memperkuat sentralitas dan soliditas ASEAN.
ASEAN harus terus berfungsi sebagai jangkar stabilitas, perdamaian, dan kesejahteraan kawasan Indo-Pasifik.
ASEAN harus tetap relevan dan dapat merespon dengan tepat berbagai tantangan baru di kawasan dan di dunia.
Dan ASEAN harus terus dirasakan manfaatnya bagi rakyatnya.
Untuk itu, Indonesia akan terus mendorong kerjasama konkret implementasi ASEAN.
indonesia juga akan mendorong perkembangan asean outlook on the indo pasifik dengan negara mitra

Indonesia juga akan mendorong agar high level.
Force juga bekerja untuk memperkuat kelembagaan ASEAN sebagai bagian tak terpisahkan dalam pembahasan ASEAN Community Post.
kelima mengenai g dua puluh

ibu bapak yang saya hormati presidensi indonesia di g dua puluh telah mulai berjalan sejak satu tahun dua ribu dua puluh
Ibu Bapak yang saya hormati, Presidensi Indonesia di G20 telah mulai.

budi berbesar selama dua puluh tujuh hari mempunestebkan deputy maj ckaksidaya terhubung keus dating g dua puluh

budi berbesar selama dua puluh tujuh hari mempunestebkan deputy maj ckaksidaya terhubung keus dating g dua puluh
Kerja diplomasi Indonesia akan digunakan untuk mendukung kesuksesan presidensi Indonesia di G20.
Inclusiveness merupakan ruh presidensi Indonesia.
Indonesia ingin bahwa G20 dapat menjadi katalis pemulihan global dan kerjasama konkret yang bermanfaat bagi negara berkembang.
Untuk itulah, presidensi Indonesia di G20 difokuskan pada memperkuat arsitektur kesehatan global, transisi energi, dan transformasi digital.
presidensi indonesia akan dijalankan
Presidensi Indonesia akan dijalankan dengan transparansi yang tinggi sehingga dapat mencapai hasil yang maksimal.
Dan sebagaimana disampaikan Presiden Widodo, Indonesia akan menyambut dengan hangat semua delegasi G20 di lebih 150 pertemuan.
Ibu Bapak yang saya hormati, sebagai penutup, saya ingin menyampaikan bahwa diplomasi akan terus bekerja.
Dalam situasi apa pun juga.
Fokus tetap diberikan untuk mendukung proses pemulihan, baik untuk bidang kesehatan maupun ekonomi.
Diplomasi pelindungan akan diperkuat dengan menggunakan inovasi teknologi.
Tantangan rivalitas antara negara besar diperkirakan tidak akan menurun, terutama di kawasan Indo-Pasifik.
Pelaksanaan politik luar negeri Indonesia yang bebas aktif akan semakin relevan.
Di sinilah ASEAN yang solid diperlukan.
Indonesia akan terus aktif dalam diplomasi perdamaian dan kemanusiaan, termasuk di Afghanistan.
Untuk saudara-saudara Rohingya kita dan penyelesaian krisis politik di Myanmar.
Komitmen Indonesia untuk terus membantu perjuangan rakyat Palestina akan terus dilanjutkan.
Dan Indonesia akan menggunakan keketuaan di G20 untuk memberikan kontribusi lebih.
Dalam upaya dunia mempersempit gap antara negara maju dan negara berkembang dalam pemulihan kesehatan dan ekonomi.
Komitmen terhadap isu lingkungan dan perubahan iklim akan terus diperkuat.
Dengan terus memperhatikan pemenuhan target SDGs.
Dengan demikian, tidak ada satupun pihak atau negara yang tertinggal.
Ibu Bapak yang saya hormati, mengakhiri PPTM ini.
Izinkan saya menyampaikan penghargaan dan apresiasi kami.
Yang tinggi kepada mitra kerja Komisi 1, media, dan seluruh pemangku kepentingan.
Atas kerjasama dan kemitraan yang selama ini terbangun dengan baik.
Saya ingin mengakhiri pernyataan awal tahun ini dengan mengutip pernyataan Presiden Joko Widodo.
Pada saat penerimaan presidensi G20 Indonesia Oktober tahun lalu di Roma.
Upaya bersama untuk pemulihan ekonomi dunia.
Pertumbuhan yang inklusif, yang people centered.
Serta ramah lingkungan dan berkelanjutan.
Harus dilakukan dengan cara luar biasa.
Terutama melalui kolaborasi dunia yang lebih kokoh dan inovasi yang tiada henti.
Ibu Bapak, mari kita perkuat kerjasama, solidaritas untuk dunia yang damai, stabil, dan sejahtera.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back again. Do you ever think?